Anda masih bersama kami dan kali ini kita akan bicara mengenai kisruh atau perseteruan antara PKS dengan Fahri Hamzah.
Presiden PKS Sohibul Iman akhirnya angkat suara soal perseteruannya dengan Fahri Hamzah.
Sohibul merasa semua tuduhan Fahri kepada dirinya dan pengurus PKS selama ini hanyalah fitnah belaka.
Kendati menyesalkan sikap Fahri yang membangkang dari perintah partai.
Namun Sohibul ingin mengajak Fahri Hamzah kembali bergabung sebagai kader partai dengan sejumlah persyaratan.
Itu adalah sesuatu yang bagi Fahri mungkin itu konsekuensi logis buat dia.
Saya udah nggak di dalam, ya hantemin aja partai ini.
Bahkan semua statement tadi semua ada fitnah semua.
Sekarang aja pengikut Fahri itu ada yang suka nulis.
Di partai ini sekarang bicara kritis langsung dipecat.
Yang bersangkutan tidak diapa-apain oleh kita.
Mengatakan begitu tidak diapa-apain.
Masih sebagai kader lagi sekarang. Iya.
Jadi kami ini kader harus bisa membedakan antara sikap kritis.
Itu beda sekali.
Jadi saya ingin katakan di sini semua klaim-klaim yang Fahri katakan itu adalah klaim-klaim.
Ya sangat fitnah semuanya.
Termasuk kalimat-kalimat tadi juga semua.
Tolong tunjukkan kepada saya ya.
Orang kritis dipecat, gak ada kok.
Yang biasa media selalu tanyakan.
Apakah Pak Fahri ini bisa kembali ke PKS?
Fahri ini sudah pernah di PKS, pasti kami prioritaskan untuk masuk kembali ke PKS.
Kuncinya sederhana satu.
Akui kesalahan, sudah berbohong, minta maaf.
Di detik itu juga KTA-nya hidup lagi.
Kartu tanda anggotanya.